Sulitnya merebahkan hewan yang akan disembeli.
Membuat seorang Ruli Muhammad Darwis, warga Pekalongan, Jawa Tengah.
Membuat alat untuk memudahkan proses menyembelih hewan.
Hewan yang akan disembeli dimasukkan ke dalam kotak yang menyerupai kandang kecil ini.
Kotak bisa disesuaikan dengan ukuran hewan yang akan disembelih.
Dan berfungsi seperti pemutar untuk membantu merebahkan hewan.
Awal mulanya membuat alat ini berdasar lihat dari YouTube.
Terus dari berbagai YouTube, terus saya kembangkan lagi menjadi ya lebih sempurna.
Dikit lah daripada yang di YouTube.
Kalau yang di YouTube cuman paten nggak bisa berjalan, ini bisa berjalan.
Terus cara penidurannya juga tidak perlu orang banyak, cukup dengan di engkol.
Cukup dengan diengol.
Melibatkan berapa orang itu, Mas? Ya.
Kalau sebetulnya dua orang cukup. Dua orang.
Ruli mengaku butuh waktu sebulan untuk membuat alat ini.
Ia menambahkan, alat ini bisa menampung sapi berbobot hingga 2 ton.
Dengan waktu penyembelihan sekitar 3 hingga 4 menit per ekor.
Pengurus musola setempat mengaku terbantu dengan alat ini.
Kalau waktunya lebih cepat ini.
Lebih cepat pakai alat ini.
Portable ini ya.
Pada alat ini.
Karena ketika hewan itu sudah dalam posisi tidur.
Mau dihadapkan ke kiblat itu mudah.
Karena ada rodanya itu. Karena ada rodanya itu. Ya.
Tapi kalau manual yang dijatuhkan pakai tali.
Itu mau dihadapkan ke kita kan susah sekali. Kesulitan.
Karena bebannya. Ditarik-tarik dalam keadaan hidup sapi tersebut.
Ini sangat membantu alat ini.
Ruli masih akan menyempurnakan alat portable ini.
Dan untuk saat ini belum menerima pesanan.
Tim Liputan CNN Indonesia.